Pemerintah mengizinkan PT Perusahaan Listrik Negara dan perusahaan listrik swasta mengimpor gas.
Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral pun tengah menyusun regulasi untuk menetapkan harga patokan gas di dalam negeri.
Langkah mengimpor gas ini ditempuh untuk meningkatkan daya saing industri nasional.
Serta mendorong pembangkit listrik di tanah air, sehingga mampu menggunakan bahan baku gas dengan harga yang lebih kompetitif.
Regulasi penetapan harga patokan gas dalam negeri juga menjadi perhatian pemerintah.
Agar tujuan utama dalam program kelistrikan, yakni ketersediaan akses listrik dan harga listrik yang terjangkau, bisa terwujud.
Gas untuk listrik itu sudah ada. Ada orang tanya juga memang, ini kan apa bisa serta-merta langsung impor gas? Menurut saya tidak mudah karena perlu fasilitas regasifikasi dan sebagainya. Nah, ini terserah PLN kalau mau mengadakan sendiri fasilitas regasifikasi, baik bentuknya floating ya, bentuk kapal ya, FSRU ataupun yang landed juga nggak apa-apa gitu.